Sejak sepekan terakhir, ada pemandangan tak biasa di Jalan Raya Kopral Sayom, Kabupaten.
Klaten, Jawa Tengah. Tepat di pinggir jalan raya ini, terdapat gundukan tanah yang dilengkapi dengan
Payung, bunga tabur, serta botol air layaknya kuburan. Lantas, makam siapakah ini? Usut punya.
Usut, gundukan tanah ini ternyata bukanlah kuburan. Bila ditilik lebih dekat, papan layaknya nisan pada
Gundukan tanah ini bukanlah bertuliskan nama, melainkan larangan membuang sampah sembarangan.
Ya, warga setempat sengaja membuat gundukan ini sebagai efek jera lantaran banyak orang yang
Kerap membuang sampah sembarangan di lokasi ini hingga menimbulkan bau menyengat. Dan ternyata.
Trik ini dinilai cukup berhasil. Kemarin-kemarin ya banyak yang buang sampah di situ, terus kita bersihkan.
Ada yang buang lagi, kita bersihkan, ada yang buang lagi. Akhirnya kita kasih kuburan, semacam kayak kuburan, ya itu cuma tanah sih, cuma tanah biasa, kita bentuk seperti kuburan, kita kasih kembang, kita kasih payung, itu aja. Efek jera ya, Pak? Untuk efek jera yang membuang, ya.
Warga berharap pihak-pihak tak bertanggung jawab yang sering membuang sampah sembarangan.
Dapat tergugah hatinya dan lebih peduli pada lingkungan. Bagus Adi, Klaten, Jawa Tengah.